Petugas Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah.
Melakukan inspeksi mendadak di sejumlah tempat perbelanjaan.
Hasilnya ditemukan masih banyak makanan dan minuman kemasan tidak layak konsumsi.
Petugas meminta agar produk tersebut ditarik dari peredaran karena akan merugikan konsumen.
Sejumlah pasar swalayan atau hipermarket yang ada di pusat kota Pemalang.
Didatangi oleh petugas dari Dinas Perindustrian dan Perdagangan.
Di swalayan dan tempat perbelanjaan ini,
Petugas memeriksa satu persatu makanan dan minuman kemasan yang dijajakan.
Saat memeriksa salah satu swalayan.
Petugas menemukan produk kemasan yang dijajakan dalam kondisi kotor dan berdebu.
Selain itu, banyak makanan dan minuman kemasan yang sudah mendekati masa kadaluarsa.
Namun masih diperdagangkan.
Ada pula makanan dan minuman kemasan kaleng yang rusak kemasannya.
Padahal kemasan kaleng yang rusak dapat mempengaruhi kualitas dan keamanan makanan.
Maupun minuman yang ada di dalamnya. Salah satunya ada beberapa susu kaleng yang sudah harusnya sudah kemasannya sudah rusak. Kemasannya sudah penyok.
Sudah tidak layak dijual beli. Mestinya ditarik. Mestinya ditarik. Mestinya ditarik. Terus selain kemudian ada lagi yang expired yang kurang dari 3 bulan sudah. Oh, mendekati expired. Ya.

Petugas akan terus meningkatkan pengawasan dengan melakukan sidak ke sejumlah swalayan atau hipermarket.
Terkait temuan makanan dan minuman kemasan tak layak jual yang masih diperdagangkan.
Masyarakat pun diimbau agar lebih jeli saat berbelanja.